Dan kembali kita akan berbincang langsung dengan Bang Yose Rizal, Direktur Eksekutif dari Politika Wave.
Untuk membahas seperti apa fenomena di sosial media.
Belakangan ini memang sosial media nggak bisa lepas ya Bang ya dari perbincangan politik, apalagi mengenai pilkada serentak.
Ini sudah ada tampilannya, kita lihat di belakang. Ini adalah buzznya, adalah top conversation.
Mungkin saya bisa mulai dari ini nih. Ini angka-angka ini mungkin bisa dijelaskan oleh Bang Yose Rizal.
Maksudnya apa ini Bang kira-kira? Kita akan zoom terlebih dahulu ya. Ini.
Warna orange sih Jawa Barat ya, merah itu Jawa Timur, hijau Jawa Tengah, ini Sumatera Utara, Sumsel, Sulawesi Selatan dan juga Bali.
Artinya provinsi ini memang yang banyak mencuri perhatian netizen.
Iya, jadi memang kita fokuskan kepada 7 provinsi ya, karena memang di 7 provinsi ini yang paling banyak dibicarakan oleh netizen.
Nah, kalau dari 7 provinsi ini kita lihat yang cukup menonjol ini Jawa Barat.
Itu terkait pilkada di Jawa Barat.
Jadi Jawa Timur justru relatif lebih adem begitu?
Lebih adem. Nah, ini sebetulnya kalau di sosial media ini konstelasi pilkada serentak ini mencerminkan konstelasi untuk Pilpres 2019.
Jadi Jabar kenapa kemudian paling ramai karena ini terkait dengan Pilpres.
Jadi seolah-olah memang ada.
Ini menggambarkan peta dukungan untuk Pilpres 2019.
Juga untuk di Jateng maupun di Sumatera Utara.
Ini sejak pukul berapa ini bang?
Fenomena banyaknya percakapan ini mulai muncul?
Apakah sejak kemarin atau sejak pagi ini?
Sebetulnya cukup konsisten dari kemarin.
Cuman kan pagi ini juga dia meningkat.
Cuman pagi ini juga banyak postingan-postingan yang sekedar menunjukkan tingkat partisipasi.
Jadi apa jari yang sudah dicelup tinta kemudian diposting di sosial media itu cukup banyak.
Kemudian hashtag pilkada damai.
Pilkada gembira itu juga cukup banyak.
Kira-kira seperti itu.
Jadi kalau Jabar paling banyak, mungkin yang dibicarakan apa?
Kalau tadi Bang Yose katakan ada terkait dengan 2019.
Atau memang karena ketatnya persaingan antara empat calon?
Nah, jadi kalau di Jawa Barat nih ya.
Kalau kita lihat Jawa Barat yang pertama, ini mencerminkan pertarungan antara partai pendukung pemerintah nih.
Sekarang kan ada partai pendukung pemerintah ini sebagian ada di Ridwan Kamil.
UU.
Dan kemudian terutama di Deddy Mizwar sama Deddy Mulyadi.
Sebetulnya ada partai PDIP di pasangan Hasanah ya.
Cuman suaranya paling kecil.
Nah, jadi kira-kira antara dua pendukung kandidat ini.

Ini sebenarnya bisa dikatakan pendukung pemerintah.
Nah, yang oposisi diwakili oleh pasangan asing.
Jadi percakapan, kemudian perdebatan di sosial media, saling berkampanye ini.
Pada dua pasangan ini gitu.
Nah, pasangan asik ini kan memang dari semenjak debat segala macam kan dia sudah mempromosikan.
Sampai hashtag 2019 ganti presiden segala macam.
Nah, itu juga tercermin di media.
Jadi paling banyak adalah Jawa Barat, tapi justru yang kedua adalah kita lihat di sini masih di Jawa Tengah ya.
Tapi kita jeda terlebih dahulu karena sepertinya momen di lapangan juga menarik untuk kita pantau.
Selain juga kita pantau di dunia netizen atau di dunia maya.
Tapi memang kita nanti akan kembali lagi untuk membahas ini bersama dengan Bang Yose.